Karena terlampau kaget.
Putraku Purba Menak.
Juga harus kehilangan kesempatannya untuk menjadi calon putra mahkota.
Janganlah Dinda Astuna berbicara seperti itu.
Sebagai seorang raja,
Kakang tidak pernah membeda-bedakan putra Kakang.
Sudahlah, tidak apa-apa.
Sudah kewajibanku sebagai saudara seperguruan.
Ke mana tujuanmu sekarang?
Saya akan ada di mana-mana dan menjadi siapa saja.
Sambil menunggu waktu yang tepat untuk melakukan pembalasan.
Terhadap Raja Galuh.
Kau berjalan membawa api.
Aku takut suatu hari nanti kau bisa terbakar.
Latihlah ilmu penggambaranmu.
Supaya penyamaranmu itu lebih sempurna.
Karena aku lihat ilmu penggambaranmu itu tidak terarah.
Jadi Raden berhasil lolos dari terkamar harimau itu.
Kalau aku tidak berhasil lolos.
Mana mungkin aku berada di sini.
Wah, Raden hebat bisa lolos dari terkaman harimau.
Memangnya kamu baru tahu?
Kalau aku ini Raden Purba Menak.
Memang sudah hebat dari dulu.
Kalian beruntung bisa menjadi teman-temanku.
Aku sedang buru-buru, Kakang.
Kanjeng Ibu pasti menunggu.
Aku hanya ingin menegaskan.
Kalau kamu jangan merasa hebat dengan kejadian di hutan.
Aku sengaja mengalah.
Supaya kamu kelihatan hebat.
Aku tidak merasa hebat, Kakang.
Aku hanya ingin menolongmu.
Kamu pasti pura-pura.
Supaya orang-orang mengasihi.
Aku sungguh-sungguh, Kakang.
Aku juga sungguh-sungguh.
Nanti akan aku buktikan.
Kalau aku itu lebih hebat darimu.
Tidak ada manusia yang hebat, Kakang.
Tidak usah menasihatiku.
Kamu itu lebih kecil dariku.
Akan aku buktikan.
Kalau aku itu lebih hebat darimu.
Kamu tidak berani bersaing denganku, kan?
kamu tidak berani bersaing denganku kan
Pengecut.
kamu itu memang pengecut
Punten Gusti Prabu.
Gusti Prabu memanggil hamba.
Putra-putraku hampir celaka.
Hal itu disebabkan.
Karena mereka sengaja.
Mengikuti kami untuk berburu.
mengikuti kami untuk berburu
Atur pangampunten, Gusti Prabu.
Hamba tidak tahu.
Kalau Raden Pamanah Rasa.
Dan Raden Purbamenak.
Menyusul rombongan berburu.
Aku sudah memberi titah kepada
Agar segera mengajari mereka.
Tentang bahaya hutan.
Tidak akan pernah terulang lagi.
Baik, Gusti Prabu.
Bu.
Apakah benar yang saya dengar tadi?
Seharusnya kamu tidak di sini.
Dan mendengarkan percakapan ini.
hamba tidak sengaja lewat
lalu mendengar ini
Hamba tidak sengaja lewat.
Kalau memang benar demikian.
Tapi aku peringatkan.
Jangan diulangi lagi.
Sumber kecelakaan itu bisa terjadi.
Ketika kamu memiliki pendengaran.
Tetapi tidak digunakan semestinya.
Balik ke tempat.
Ratu, Gusti Prabu akan segera datang.
Kenapa kamu menangis?
Ceritakanlah yang sebenarnya kepada Kakang.
Ada apa, Dinda?
Putra kita Purba Menak, Kakang.
Ia jatuh sakit karena terlampau kaget.
Karena peristiwa di hutan kemarin.
Janganlah Dinda bersedih.
Putra kita Purba Menak jatuh sakit.
Itu disebabkan karena dia terkejut.
Dengan kejadian itu.
Kakang akan perintahkan tabib.
Untuk memeriksanya, Dinda.
Tapi sebagai ibunya.
Aku bisa merasakan sakitnya anakku ini.
sungguh kasihan anakku ini
Sungguh kasihan anakku ini.
Purba Menak harus selalu menderita.
Setelah ia harus selalu kalah.
Oleh Jaya Dewata dalam segala hal.
Ia juga harus sakit karena terlampau kaget.
Putraku Purba Menak.
Juga harus kehilangan kesempatannya.
Untuk menjadi calon putra mahkota.
Janganlah Dinda Astuna berbicara seperti itu.
Sebagai seorang raja,
Kakang tidak pernah membeda-bedakan putra Kakang.
Jauhkanlah prasangka itu, Dinda.
Perjalanan masih panjang.
Dan Kakang memberi kesempatan yang sama.

Aku
Aku
Satu, dua.

Gangsingmu tidak berputar lebih lama.
Baik, aku akan main.
Asal tidak ada yang curang.
Emangnya ada yang curang, Raden?
Tadi kamu curang.
Ketika gangsingmu berputar.
Kenapa kamu mengganggunya dengan kerikil?
Aku tidak bermaksud main curang.
Ini hanya permainan.
Kita bermain untuk senang-senang.
Untuk apa kita curang?
Siapa yang curang?
Itu sama dengan menikam lawan dari belakang.
Sampurasun, Kanjeng Ibu.
Boleh aku menunjukkan sesuatu kan yang ibu?
Apakah yang hendak kamu tunjukkan, Nak?

Hati-hati, nak. Jangan sampai kamu terjatuh.
Hatur nuhun, Rama Prabu.
Keilmuanmu semakin berkembang pesat, anakku.
Makin hari, kamu semakin pandai menggunakan kanuragan.
Ilmu ini dipelajari untuk menerangi kegelapan.
Bukan untuk dipamerkan, apalagi untuk mengakali orang lemah.
Baik, Rama Prabu.
Aku khawatir prajurit yang mencuri dengar pembicaraan kita.
Tahu rencanaku ingin merebut perhatian Kakang Prabu.
Aku masih belum.
Yakin dia tahu atau tidak, Nyai.
Tapi kita harus melenyapkannya.
Itu akan jadi bumerang untuk kita.